Selamat siang, salam sejahtera, shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang terhormat dan sangat kami banggakan, Bapak Presiden Republik Indonesia beserta Ibu Negara, Ibu Iriana Joko Widodo.
Yang kami hormati Bapak Wakil Presiden beserta Ibu Mufidah Jusuf Kalla.
Yang kami hormati Bapak Wakil Presiden karena Bapak Try Sutrisno beserta Ibu.
Yang kami hormati Bapak Budiono beserta Ibu, para pimpinan lembaga tertinggi.
Saya ulangi, para pimpinan lembaga tinggi, Bapak Ibu Kabinet Kerja, Bapak Ibu hadirin, para tokoh agama, para ulama, para tokoh masyarakat, dan dari undangan yang berbahagia.
Pada kesempatan yang baik ini, kami atas nama seluruh prajurit TNI di mana pun berada, mengucapkan terima kasih dan penghargaan atas luangan waktu Bapak Ibu sekalian hadir untuk bersama-sama.
Bergembira menghadiri hari ulang tahun ke-72 TNI.
Namun pada kesempatan ini kami pun mohon maaf yang sebesar-besarnya karena Bapak Ibu sekalian banyak yang harus naik ojek, berjalan kaki.
Bahkan Bapak Presiden Republik Indonesia Bapak Jokowi berjalan kaki kurang lebih 2 km.
Ini semuanya Bapak karena masyarakat sejak jam 2 pagi.
Mereka sudah berada di sini dan tidak mungkin kami menyuruh mereka kembali.
Ini karena kecintaan masyarakat kepada TNI yang sangat dicintai.
Bapak Presiden, beserta hadirin sekalian yang kami hormati.
Pada momentum Hari TNI 5 Oktober 2017 yang membahagiakan dan sekaligus membanggakan ini.
Sebagai Panglima TNI.
Sekaligus mewakili seluruh prajurit TNI di seluruh tanah air dan di luar negeri yang sedang melaksanakan tugas.
Izinkan saya menegaskan kembali.
Sekali lagi, bahwa sampai kapan pun TNI akan setia dan menjunjung tinggi sumpah prajurit yang tadi disampaikan oleh Bapak Presiden.
Kesetiaan kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Undang-Undang Dasar.
Pancasila adalah sendi utama yang melekat erat pada setiap jiwa dan raga prajurit TNI.
Pada saat yang sama, saya menegaskan pula.
Bahwa politik TNI.
Ini adalah politik negara.
Politik yang diabdikan bagi tegak kokohnya Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang di dalamnya terangkum ketaatan pada hukum.
Sikap yang selalu menempatkan kepentingan rakyat di atas kepentingan mana pun.
Serta.
Taat kepada atasan.
Yaitu Presiden Republik Indonesia.
Yang dipilih secara sah sesuai dengan konstitusi.
Sekali lagi, jangan ragukan TNI kesetiaannya.
Bapak Presiden dan undangan sekalian, hadirin yang berbahagia.
Di hadapan Bapak Ibu sekalian.
Telah berdiri pelaku sejarah perjuangan merebut dan mempertahankan kemerdekaan.
Serta perwakilan prajurit TNI saat ini.
Yang pertama, Bapak Paimin lahir di Bantul 10 Maret.
Beliau merupakan veteran pejuang kemerdekaan.
Sebagai tentara pelajar berjuang pada tahun 46 beliau masuk BKR.
Sampai dengan tahun 49, beliau ikut dalam perjuangan agresi militer 1 dan 2 di Yogyakarta.
Sudah berumur 92 tahun, pada tahun 1950 sampai dengan 1970 bertugas di Batalion 4.
Batalion 413, dan Kostrad Jakarta.
Selama itu pernah menumpas DITI di Sumatera dan pembersihan sisa-sisa PKI di Jawa Tengah.
Yang kedua, Bapak Kiai Haji Soleh Kosim atau biasa dipanggil Kiai Kosim atau Abah Soleh, lahir di Sidoarjo 1 Januari.

Saat ini beliau merupakan pimpinan sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Bahauddin Al-Islami, Sidoarjo.
Beliau adalah anggota Laskar Sabilillah tahun 1943, pimpinan Kiai Haji Maskur.
Serta Barisan Hizbullah yang berjuang terdepan pada 10 November di Surabaya.
Peran beliau dalam perjuangan yaitu mengajak umat Islam bersatu melawan Belanda dan sekutunya.
Dan yang ketiga, perwakilan TNI masa kini, Letnan Jenderal TNI Edy Rahmayadi, yang tadi bertindak sebagai komandan upacara.
Kami mohon Bapak Presiden, setelah pembacaan doa, Bapak dapat berkenan.
Memotong tumpeng dan menyerahkan kepada perwakilan pejuang dan prajurit TNI yang telah hadir di tengah-tengah kita.
Demikian, sekali lagi saya ucapkan terima kasih.
Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan petunjuk dan pelindungannya kepada kita semuanya untuk melanjutkan pengabdian yang terbaik hanya untuk negara kesatuan Republik Indonesia yang sangat-sangat kita cintai bersama.